Yang kini menjelma menjadi tempat wisata yang ramai dikunjungi itu.
nah kami menambahkan enam puluh lima ini berdasarkan keterangan yang kita lakukan
Masih bisa punya nama dari basket sampai sekarang.
Produksi pangan Sri Lanka ini menurun.
Nah itu ngedown lah itu udah berapa lama.
Dan alhamdulillahnya emas bareng Firdan juga waktu itu.
Dan itu analogi yang sangat sederhana.
Ini seberapa besar ini bahayanya?